Urusan lo, bukan urusan gue.
Urusan gue adalah.
Lo cuci mobil gue sekarang sampai bersih.
cuci mobil gue sekarang
Rese banget.
Salah lo juga lo yang belum datang.
Gue tuh bakal nyuciin, gue janji.
Tapi nanti abis kuliah.
Sayang udah pulang?
Gak usah dibersihin kamar aku.
Kan aku bisa bersihin sendiri.
Ibu tadi tuh beres beres.
Jadi sekalian aja ngeberesin.
Emang jahitan ibu udah selesai?
Ini kan hari pertama kamu.
Semuanya baik-baik aja kok, Bu.
Dagangan aku tuh laku.
Syukur ibu senang.
Kamu gak malu jualan kampus?
Ya enggak lah, Bu.
Ngapain harus malu?
Kan ibu yang selalu bilang.
Kita nggak perlu malu kalau ngelakuin sesuatu yang benar.
Iya sih, bener.
Temen kamu gak ada yang tahu kan?
Kalau kamu tuh bisa dengar suara hati orang.
Enggak kok, Bu.
Aku gak akan pernah bilang ke siapa pun soal.
Aku.
Pasti ibu lagi ngomong dalam hati ya?
Mentang-mentang aku gak bisa denger suara hati ibu.
Kamu tuh ya sok tau.
Tapi bener kan, Bu?
Lagian setiap kali aku tanya sama ibu.
Kenapa aku bisa dengar suara hati orang lain?
Tapi gak bisa dengar suara hati ibu.
Ibu selalu bercanda jawabnya.
Ibu selalu bilang ibu cantik.
Udah mandi ya.
Ini udah mau maghrib.
Gue baru aja beli mobil ini.
Kaca yang barusan lo.
itu harganya lima puluh juta
itu harganya lima puluh juta

aku.

Gue harus mulai bayar kaca mobilnya pangeran.
pokoknya saya nggak mau tahu
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Modal saya udah banyak keluar untuk proyek kita ini.

Jadi saya nggak mau proyek ini gagal.
Itu urusan kamu.
Udah lama kamu di sini?
Baru aja, Pak.
Kalau menurut aku nih, Pak.
Papa jangan terlalu forsir soal kerjaan.
Masih banyak kan asisten papa yang lain yang bisa ngurusin kerjaan papa.

Kalau urusan yang tadi itu.
Harus papa sendiri yang handle.
Hubungan kamu sama Mel itu.
Ada yang spesial nggak sih?
Spesial apanya sih, Pa?
Kita kan temenan doang.
Dan papa tahu itu kok.
Gak lebih dari temen.
Kamu gak kepingin.
Punya hubungan yang lebih jauh sama Mel.
Ke jenjang yang lebih jauh gitu.
Papanya Mel itu kolega papa udah lama.
Ya enggak lah.
Sama sekali enggak, Pa.
Ya udah kalau gitu kita pulang.
Papa pengen nyobain mobil baru kamu.
Tapi aku yang nyetir apa?
Dia malah yang belum datang. Telat nih gue.
kira saya yang telat ini
Thank you.
Gue udah bangun pagi-pagi.
Awas aja sampai dia bohong.
Belum, dia belum datang.
Padahal gue udah nungguin dia dari jam 7.30.
Kok lo tau?
Ya kali, udah jadi berita satu kampus.
Semester berapa lagi?
Pagi-pagi gini seorang pangeran dari di kampus.
Ada apa gerangan?
Gue ada urusan.
Perlu bantuan gue gak?
Gak usah, gue buru-buru.
Sampai kapan pun gue gak akan nyerah dapetin lo, Pangeran.
Desi yang berbeda ini, kajian komunikasi.
Modern banyak dikembangkan.
Lingkungan sosial. Maaf ganggu, Pak. Saya ada perlu sama dia. Ini kan.
Biar gak ganggu.
Lo tuh ngapain sih?
Gangguin orang aja, orang gue lagi kuliah.
Lo masih punya utang sama gue.
Ya emang gue mau bayar kok.
Kan emang perjanjiannya gue mau nyicil setiap hari.
Tapi kan gak ada di perjanjian gue harus nyicil berapa perharinya.
Jadi terserah gue dong mau bayar berapa.
Tapi lo masih punya utang sama gue.
49.700.000.
Apalagi sih?
Lo mau ke mana?
Ya gue udah datang tadi pagi.
Lo aja yang belum dateng.
Ya tungguin gue lah.
Ya gue ada kelas. Bodoh amat. Lah terus gimana? Gue gak masuk kelas. Kalau beasiswa gue
Urusan lo, bukan urusan gue.
Urusan gue adalah.
Lo cuci mobil gue sekarang sampai bersih.
Cuci mobil gue sekarang. Gak mau.
Lo tuh gak bisa apa nunggu gue habis kuliah aja?
Salah lo juga lo yang belum datang. Bodo amat.
Gue tuh bakal nyuciin, gue janji.
Kenapa jadi gini sih?
Ngapain masih di sini?
Bubar lo semua.
Udah puas lo sekarang?
Lo udah ngerusakin reputasi gue.
untung kau aja